Komunitas Parkour Surabaya, Scape Parkour.
Bekerjasama dengan pemerintah Kota Surabaya.
Menggelar Parkour Festival di Taman Mundu, Surabaya.
Festival yang digelar mulai tanggal 16 hingga 18 September ini.
Merupakan festival parkur pertama di Indonesia.
Seperti apa keseruannya? Berikut liputannya untuk Anda.
Parkur adalah aktivitas berpindah dari satu tempat ke tempat lain.
Seefisien dan secepat mungkin.
Ini adalah cara baru untuk menguasai lingkungan.
Atau melewati segala macam bentuk rintangan yang ada di sekitar.
Dengan mengandalkan kekuatan tubuh manusia.
Di Indonesia, parkur sudah ada sejak 2007.
Dan pada tahun ini pertama kali digelar Festival Parkour.
Yang diikuti oleh sekitar 450 praktisi parkur.
Dari berbagai kota di Indonesia.
Untuk mengumpulkan praktisi dari luar Surabaya, luar Jawa.
Seluruh Indonesia lebih tepatnya.
Agar bisa jamming bareng, latihan bareng.
Dan juga ingin mempererat kembali silaturahmi.
Dalam festival parkur ini juga terdapat kompetisi.
Beberapa kategori di antaranya adalah speed, freestyle,
Para peserta ditantang untuk mampu melewati rintangan.
Seperti bar, tumpukan palet, dan trampolin.
Dengan gerakan yang indah dan dalam waktu secepat mungkin.
Ada banyak trik tadi yang saya keluarkan sendiri.
Lebih ke free run memang.
Lebih ke free run daripada parkurnya.
Jadi lebih ke freestyle-nya daripada teknik-tekniknya.
Pasti tiap teman-teman ada yang punya gerakan andalan lah ya.
Ada punya gerakan andalan, teknik-teknik andalan. Nah,
Di sini sendiri saya yakin semuanya juga pengen banget.
Membagi teknik mereka masing-masing.
Selama melakukan gerakan dan trik,
Peserta harus selalu mengutamakan keselamatan.
Dan tidak memaksakan kemampuan diri.
Saya kagum melihat penampilan mereka.
Karena saya tidak bisa melakukan seperti apa yang mereka lakukan.
Dan ketika mereka melakukan gerakan dan juga trik,
Saya merasa mereka mampu meninggalkan rasa takut mereka.
Parkur bukan hanya gerakan berpindah dari satu tempat ke tempat lain.
Namun juga mempunyai nilai di dalam gerakannya.
Yaitu melewati masalah dalam kehidupan.
Melatih fleksibilitas tubuh, dan meningkatkan kreativitas.
Kanzata Marindora, Surabaya.